Sejumlah pengendara sepeda motor terjatuh karena nekat melawan arus lalu lintas.
Saat menghindari razia pajak kendaraan di Jalan Raya Hasyim Asy'ari, Cipondoh, Tangerang, Rabu pagi.
Sejumlah pengendara motor ini jatuh karena mendadak putar arah.
Hingga bertabrakan dengan pengendara lainnya yang datang dari arah belakang.
Sejumlah pengendara motor yang terjaring razia Samsat Ciledug ini.
Langsung diganjar membayar pajak kendaraan di lokasi.
Tidak hanya roda 2, kendaraan roda 4 juga tak luput dari razia.
Saya tadi kebetulan pajaknya habis, saya juga kan nggak tahu.
Motor jarang dipakai. Oh, gitu. Sekali dipakai kena.
Terus tadi rencananya mau ke mana emang, Pak?
Kirim barang sih, Pak.
Oh, kirim barang.
Ke Jakarta ya.
Jadi pas kebetulannya jadi kena.
Tadi bayarnya berapa, Pak, jadinya?
Memang harus dibayar hari ini.
Jadi kita juga nggak perlu datang ke Samsat.
Sementara itu dari Jakarta, sejumlah pengendara sepeda motor panik saat mengetahui adanya razia sterilisasi jalur bus Transjakarta.
Di Jalan Kramat Raya Senen, Jakarta Pusat.
Kepanikan tersebut membuat salah seorang pengendara sepeda motor menabrak kendaraan dinas TNI.
Yang melintas di jalur bus Transjakarta.
Sejumlah pengendara sepeda motor lain bahkan nekat putar arah tepat di samping bus Transjakarta yang melintas.
Meski sejumlah pengendara berhasil lolos, sejumlah pengendara lainnya hanya bisa pasrah saat terjaring razia.
Lewat sini, Pak.
Iya bang, kalau nggak gitu nggak dapet duit bang.
Ngejar setoran juga tuh? Iya, Bang. Ah.
Terus kalau udah ditilang gini gimana nih, Bang? Ya mau.
Nggak mau resiko.
Di masyarakat terkait banyaknya angkutan ataupun kendaraan yang tidak boleh melintas busway.
Sehingga menghambat perjalanan masyarakat yang menggunakan transportasi busway.
Kalau hari ini penindakannya udah berapa banyak nih Pak yang ditindak nih Pak?
Untuk hari ini masih kita melaksanakan tindakan.
Untuk motor? 30.
Pelanggar untuk yang kami amankan SIM maupun STNK.
Panitur Jawali Satwil Lantas Jakarta Pusat menyebut razia dilakukan lantaran banyaknya pengendara yang nekat menerobos jalur bus Transjakarta.
Hingga menghambat perjalanan bus Transjakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.